Hati-hati ya. Iya. Ya teman-teman. Astri duluan ya. Iya. Aku duluan ya. Duluan ya. Mas Baya bisa jadi hebat gitu dulu belajar di mana sih? Berat itu, Mas. Saya belajar bukan cuma satu guru.
Nggak belajar begitu? Nggak bisa, Mas. Mas Baya! Mas Baya! Mas! Mas Baya! Tolong, Mas! Tolong, Mas! Ada Buto Keling ngamuk. Dia sekarang sedang berkelahi dengan kakak kamu. Di
Kami akan bikin kamu mampus. Ayo, Kak, kita gabungkan kekuatan kita.
Mereka memang tidak bisa dianggap remeh.
Pembalasanku. Cucian kamu banyak banget hari ini. Iya, kemarin saya teh sudah nyuci. Oh, begitu. Kamu tau nggak dua pemuda tampan yang datang di kampung kita itu?
Si Sura sama si Baya, dia tampan banget ya.
Ya, aku aja mau kalau dia suka sama aku.
Saya masih ada kerjaan.
Udah selesai nyucinya.
Iya, saya mau duluan ya.
Ada kerjaan.
Belum pada selesai nyucinya.
Si Sura sama si Baya ada di rumah kamu ya?
Iya, emangnya kenapa? Kalian suka sama mereka ya?
Ya iyalah, cewek mana sih yang gak suka sama cowok udah ramah, tampan, punya kesaktian yang tinggi lagi.
Aku juga mau kalau misalkan dia belum punya pacar. Tapi sih aku lebih suka sama kakaknya.
Sura pacar kamu ya?
Enggak kok, bukan.
Ya udah deh, Las.
Aku
aku duluan ya
iya aku duluan ya
Kak, Kak, mau ke mana, Kak?
Mau nolongin Lastri.
Masalah ini bahaya yang ngurusin ya.
Kakak mandiin kerbau aja ya. Ya. Oke?
sampai jumpa pak
pasti dia datang
Kakak tenang aja.
Eh, mau ke mana kamu?
Kamu gak apa-apa?
Enggak kok, aku nggak kenapa-napa.
Aku pulang dulu ya.
Pasti Lastri.
Oh ya, kamu kenapa?
Nah, Lastrinya ke mana? Bukannya kamu tadi
Lastri,
Makanan. Mau? Mau.
Akhirnya bisa juga aku deketin.
Untung si Bayang nggak ada.
Thank you.
akhirnya bisa juga aku diketiin mas surat
si bayang gak ada